Aku antar pulang yuk.
Udah sering nganterin kan?
Gak apa-apa, gak usah ya.
Kan kita satu arah.
Aku tahu kamu pasti masih marah sama aku.
Aku mau memperbaiki semuanya.
Iya, dan aku harap.
Sekarang apa yang kamu mau sudah tercapai.
Kamu menikah dengan Andi.
Yuk kita pulang.
Kamu ada hubungan apa sama Riri?
Kamu cinta sama dia?
Oh, selamat siang, Dok.
Bapak sama Ibu tidak usah khawatir.
Janin di kandungan anak bapak dan ibu.
Ini bukan anaknya Andi, Pak.
Tapi anak Haris.
Kamu mau nikah sama siapa? Sama Riri?
Aku udah ngarang cerita.
Kalau Alia kena kanker.
Aku gak akan biarin pernikahan itu terjadi.
Gak akan pernah.
Jangan pernah lagi.
Kamu bikin kesalahan sebesar itu.
Jangan bikin kesalahan yang lebih fatal lagi.
Kamu terusin kuliah kamu.
Bertahan dengan perkawinan kamu.
Mama terus ngedoain anak-anak mama.
Supaya mereka bahagia.
Menikah. Ya, aku ke sini nggak ada niatan kok buat ganggu Haris.

Ngapain kamu datang ke sini?
Maaf Tante Iren, ada yang perlu aku omongin sama Tante.
Mau ngomong apa? Masuk rumah orang kok seenaknya aja.
Keluar kamu. Gak ada yang saya perlu bicarain sama kamu.
Tapi Tante, ini masalah penting.
Aku punya anak sama Haris.
Dan anak itu sekarang mengidap kanker.
Apa benar itu anaknya Mas Haris?
Iya, terserah kalian mau percaya atau enggak. Tapi emang itu kenyataannya.
tante aku mau
tante aku mau
tante aku mau
Aku mohon sama tante, izinin Haris ya buat nemenin anaknya selama pengobatan.
Oke, kalau benar anak kamu itu anaknya Haris.
Kamu bawa dia ke sini. Kita lakukan tes DNA.
Kalau sudah ada buktinya, baru saya akan percaya apakah dia anaknya Haris atau bukan.
Takut ketahuan kalau kamu bohong.
Akan percaya begitu aja sama kamu?
Setelah apa yang kamu lakukan ke Haris.
Supaya Haris gak jadi nikah sama Tanti.
Tanti, bukannya Haris pacaran sama Riri?
Kalau kamu nggak mau bawa anak itu ke sini untuk kita lakukan tes DNA.

ayo keluar kamu

Siapa Tanti? Kenapa aku baru dengar nama itu?
Kenapa Haris mau menikah sama dia?
Tante Iren ternyata gak gampang percaya.
Tapi ini belum selesai.
Mah, kalau emang benar itu anaknya Mas Haris, berarti kasihan banget itu anak, mah.
Andi, kamu itu tahu kan sifatnya Karin seperti apa?
Dia itu ngarang, dia cuma pura-pura.
Buktinya disuruh tes DNA aja dia nggak berani.
Dia itu cuma mau menggagalkan pernikahannya Haris.
Kamu gak usah pikirin ya.
Oh ya, sama satu hal lagi.
Tolong jangan bicarain ini sama masmu ya.
Mama bujuk Riri dong, suruh dia nikah sama Haris.
Anak yang di kandungan dia kan anaknya Haris, gak mungkin dia kawin sama Andi.
Ini aib keluarga tahu.
Kamu ngerti gak sih kondisinya? Andi itu sakit jantung.
Kalau sampai dia tahu masalahnya kayak apa, dia tuh bisa meninggal.
Pak, sekarang kalau sampai terjadi sesuatu sama Andi, apa yang akan dilakukan Ibu Iren?
Dendamnya sama kamu selama bertahun-tahun itu aja belum hilang.
Riri akan dianggap sebagai penyebab kematiannya Andi.
Gara-gara kejadian itu, aku dihantui rasa bersalah selama puluhan tahun.
Aku tidak mau Riri mengalami hal yang sama.
Coba sekarang kamu pikirin.
Siapa yang lebih menderita di sini? Kita.
Riri itu harus sampai mengorbankan perasaannya untuk Haris.
Kenapa ini harus terjadi sama anak-anak kita? Kenapa?
Anak-anak sekarang hancur semuanya.
Mama yang salah.
Mama yang gak bisa didik anak-anak.
Ya Tuhan, tidak ada yang bisa aku lakukan selain membiarkan Riri melangkah dengan keputusannya.
Ya. Duluan.
Aku antar pulang yuk.
Eh, tapi udah sering nganterin kan? Nggak enak, nggak apa-apa, nggak usah ya.
Nggak apa-apa, nggak repot. Kan kita satu arah.
Aku tahu kamu pasti masih marah sama aku. Aku minta maaf ya. Aku mau memperbaiki semuanya.
Iya, dan aku harap Mas Arman mau ngelupain aku. Karena besok aku sudah menikah.
Iya. Tapi aku mau kita tetap berteman.
Aku gak kepengen menyisakan sakit hati di hati Mas Arman.
Jadi apa salahnya ngasih kesempatan dia buat tetap berteman?
Ayolah, aku antar.
Gimana rencana pernikahan kamu? Lancarkan semua?
Ya, semuanya lancar kok.
Harusnya kalau mau nikah itu kamu ambil cuti, jangan kerja.
Iya sih, maunya seperti itu, cuman pasien lagi banyak. Tapi besok cuti kok.
Mas Arman datang kan?
Iya. Pasti datang.
Mas Arman, kok kita lewat sini?